Jika Ibu berkenan, apa Ibu mau kita bawa ke Pondok Pelita untuk menjelaskan semuanya ke Rena?
Insya Allah bisa. Demi kebaikan Rena dan Bu Andin. Alhamdulillah, makasih banyak ya Bu ya kalau.
Ibu bersedia. Soalnya untuk sekarang ini kan Rena masih belum bisa didekati sama mamahnya.
Itu membuat mereka sedih sampai Andi. Bantuan? Ya. Maksudnya bantuan gimana? Jadi soal surat yang
Kemarin disebut-sebut itu. Andin kan merasa nggak tahu dan nggak pernah lihat itu surat kan.
Pokoknya setahu Andin dia nggak pernah bikin itu surat. Nah, tapi bagaimanapun Andin meyakinkan itu ke Rena.
Sulit. Pasti Rena nggak mau percaya. Nah, maksud saya tuh ada atau nggak adanya surat ini yang
Ngomong ke Rena harus seseorang yang bisa dibilang cukup valid lah. Yang juga kenal sama Rena. Saya tahu, Mas.
Ibu panti. Oh, that's good. That's good. That's good. Ya. Oke, that's good idea. Boleh, boleh. Pokoknya.
Apa pun itu saya pasti bantuin. Apalagi buat Andin, apalagi buat Gemoy. Ya, saya pasti bantuin, Mas. Terima kasih banyak, Mir. Ya.
Memang saat ini harus kita-kita yang bergerak. Ya kalau Andin sendiri kan sulit. Gimana pun dia lagi.
Berjarak sama Rena kan? Iya, Mas. Sama untuk menyelidiki.
Ini, terutama untuk surat, kamu ditemenin sama Randy dulu mau ya? Boleh-boleh aja sih sama Pak Randy.
Pasti nanti Kiki iri. Tapi gak apa-apa, gak apa-apa, gak apa-apa. Iya, gak apa-apa kok sama Pak Randy juga.
Oke. Ya. Oke, makasih banyak ya, Mir. Sama-sama, Mas. Untung ada kamu. Soalnya ya gimana pun sekarang ini.
Kan kamu tahu sendiri saya nggak bisa ke mana-mana. Rena nggak mau jauh-jauh dari saya kan. Iya, makanya.
Tolong jagain Rena ya, Mas, ya, tolong ya, Mas. Siap. Mir, kamu.
Titip tas kamu di sini aja dulu. Biar mobilisasinya gampang.
Kayaknya udah gak ada jalan lain untuk gue bahagia. Sekarang juga gue gak bisa.
Keluar. Karena sekalinya keluar, papa akan benar-benar mengusir gue.

terus gimana aku bisa balik ke ke crochets
Sama Nino.
Bicarain hal ini sama dia.
Sedangkan Nino sudah jatuhin talak buat gue.
Gue memang pernah di satu titik.
Gak lagi mengharapkan dia.
Saat gue di penjara.
Tapi Nino mau buka diri.
Dia yang mengatakan kita akan perbaiki semuanya.
Kamu gak adil, nak.
Ini gak adil buat aku, Noh.
Akhirnya Elsa gak berani untuk keluar rumah.
Setelah papanya benar-benar marah sama dia.
Berarti dia masih.
Kedua orang tuanya itu masih ada.
Mama ingin sekali merangkul kamu, sayang.
Tapi nanti kalau mama melakukan itu.
Takutnya malah membuat kamu merasa.
Bisa berbuat sesuatu kembali.
Ya Allah!
Berhenti. Ampun, Pak.
Tembak saya. Saya mohon.
Pak, saya bukan pelakunya.
Nya.
nanti kita akan berbicara
nanti kita akan berbicara
nanti kita akan berbicara
nanti kita akan berbicara
nanti kita akan berbicara
nanti kita akan berbicara
nanti kita akan berbicara
nanti kita akan berbicara
nanti kita akan berbicara
nanti kita akan berbicara
nanti kita akan berbicara
nanti kita akan berbicara
jangan lupa berhenti

saya mohon pak saya bukan pelakunya
Ribet banget.
Borgol.
ya pun untuk maskara
Pasti mereka kira gue kabur lewat jalan biasa.
Ternyata mereka salah.
Seorang Ricky nggak mungkin bakal tertangkap.
Berhenti, berhenti, berhenti, berhenti, berhenti di sini.
Saya mau diapain, Bang?
Tapi lo turutin kemauan gue.
Sekarang lo pergi ke arah sana.
Yang penting penjahat ini udah turun dari motor gua.
Ini gue liat di mana ya?
kalau dari jalan dia saya pasti gue ketahuan
Kali ini Ricky masuk penjara, Ma.
Jadi nggak bisa mempengaruhi Elsa lagi.
Aku juga berharapnya seperti itu, Pak.
Kamu sedih ya.
Semenjak Elsa berantem sama Mirna.
Sama Andin, dipukul Andin.
Pasti Elsa ngerasa ditelanjangin orang-orang.
Bahkan sama Nino juga.
Dan kita orang tuanya nggak bisa bantuin dia.
Karena dia salah.
Dan sekarang Elsa nangis terus.
Aku bisa bayangin gimana perasaan dia sih.
Eh, Tante udah pulang?
Tadi udah beliin kamu.
Tabung oksigen kecil yang kamu titip.
Terus sama ini ada buku gambar sama crayon.
Cat air juga buat Rena.
Sorry banget ya Tante, aku ngerepotin.
Soalnya di sini mulu, nggak bisa keluar dari tadi.
Makan sekali ya, Nak.
Sekalian tante ini.
Nanti pas Rena lihat ini buat gambar-gambar lumayan kan buat.
Mau distract lagi.
Dulu kan dia suka gambar.
Jadi tadi tante harus tahu.
Andin itu sampai pakai kostum rabbit gitu.
Supaya bisa deket sama Rena.
Tadi kan duduk sama Andin.
Maksudnya kita coba cari ide gimana caranya supaya Andin ini bisa deket lagi sama Rena kan.
Terus coba cari ide-ide yang kreatif yang beda.
Terus ternyata Andin tuh udah kepikiran pengen nyewa kostum gitu.
Karena dia tahu Rena suka.
Ya udah akhirnya minta tolong sama Randy.
Terus ketemu deh si Rabbit itu tadi.
Akhirnya mereka bisa deket lagi.
Bisa deket lagi.
Akhirnya Rena opens up.
Ya, it's okay lah.
Yang penting ada usaha.
Untung Randy selalu available.
Emang selalu bisa diandalkan Randy itu ya.
Dia tuh pokoknya kita bilang apa, Randy datang sini 5 menit langsung cepet datang.
Nemu aja sesuai dengan referensi yang kita kasih lagi foto.
Kalau aku sambil.
Gak apa-apa, it's okay kan. Tante tahu kamu lagi kerja.
Terus by the way Kiki mana ya? Tante mau taruh ini juga sih.
Kiki, oh, Kiki tadi keluar, Tante, katanya beli pesanan Tante.
Oh iya, mau beli bahan-bahan buat bikin pancake kesukaan Rena. That's right.
Belum pulang dia?
Belum, belum, belum balik.
Terus Askara siapa yang jagain ya?
Askara kayaknya tidur, Tante.
Soalnya mamanya juga kecapean.
Tadi pas habis main pakai kostum itu sama Rena, Renanya juga tidur.
Andin juga kayaknya tidur.
Tante pengen ngintip sih, pengen lihat Andin.
Tapi aku dari tadi di sini ini kok sambil standby dengerin kalau siapa tahu Rena atau Askaranya bangun.
Ya udah kalau gitu tante sekalian mau ganti baju, beres-beres, bersih-bersih ya.
Kamu don't work too hard. Kamu kerja, banyak kerjaan, oke.
Terima kasih sudah bantu Tante again. Thank you.
Tapi jangan lupa makan.
Lupa perhatikan diri kamu ya.
Tante gak mau kamu kecapean sakit or anything.
Terima kasih juga Tante udah selalu perhatian dari dulu sampai sekarang sama aku.
Kamu udah kayak anak tante sendiri kan.
Ya. Aduh. Dah, ya, tante kamar dulu.
Thank you, Tante. Bye.
Kenapa ya? Sal effortnya gede banget ke keluarganya Tante Rosa.
Aku ingat Sal pernah cerita kalau Tante Rosa itu sebagai pengganti ibu kandungnya.
Tante Rosa yang rangkul dia waktu ibunya meninggal.
Dan.
Itu, Sal yang dulunya pendiam, selalu mendem perasaannya sendiri.
Berubah jadi Sal yang sekarang. Sal yang ceria.
Aku tuh sebenarnya nggak mau overthinking soal Sal yang lagi di sana.
Tapi aku bener-bener ngerasa kehilangan Sal semenjak dia ke Jakarta.
Padahal dulu, walaupun dia long trip, kita masih bisa teleponan berjam-jam.
Sekarang setiap aku telepon seringnya nggak diangkat.
Dan kalaupun dibales sama dia itu pun berjam-jam lagi.
Dan kalau dia nelpon, pasti yang diceritain Reina dan Reina keponakannya itu.
Apa sebaiknya aku nyusul ke Jakarta ya?
Mendingan aku cek schedule aku dulu.
Karena minggu-minggu ini kerjaan aku juga banyak banget.
Lola. Can you
Please explain my schedule for this week?
Wah, udah lama juga ya nggak ke sini, Pak Randy.
Ternyata banyak juga perubahannya ya.
Ya iyalah, pasti Pak Randy inget lah ya.
Soalnya kan dulu kan sering bolak balik ke sini.
Disuruh sama Pak Bos nyelidikin.
Oh ya, sebentar ya, saya coba kabarin Pak Sal kalau kita udah sampai sini.
Pak Randy ya?
Ya, betul, saya Randy.
Asisten Pak Aldebaran.
Mari silahkan masuk.
Wah, dari Randy nih.
Kalau saya baru tiba di panti asuhan, Pak.
Untuk selanjutnya nanti saya kabarin lagi.
Mudah-mudahan setelah ketemu dengan ibu panti.
Semuanya jadi terbuka dan jelas buat Rena.
You look very happy.
Ada apa? Ada kabar bagus apa?
Oh ya, sebelumnya aku mau minta maaf nih sama tante kalau aku lancang.
Untuk ke panti asuhannya Rena yang dulu.
Jadi aku minta tolong sama mereka untuk mencari tahu kebenaran dari surat yang diperlihatkan Elsa ke Reina kemarin.
Aku sih berharapnya semoga terbukti salah ya.
Jadi biar urusan Rena bisa segera kelar, dia bisa hubungan dia sama Andin bisa membaik lagi.
Amin, amin, itu sih nggak lancang. Thank you.
Itu bener-bener apa ya?
I think itu adalah salah satu cara yang bagus yang kamu lakukan untuk mendapatkan bukti yang valid.
Dan kalau nggak salah sih memang waktu itu juga sih untuk mengadopsi Rena.
Al itu menandatangani beberapa surat.
nah itu dia
Sama ibu panti. Iya.
Good move, bagus. Tante malah seneng.
Oh, tante juga tadi ketemuan sama Nino.
Dia mau ngobrol sama tante, dia minta tanya pendapat tante gimana caranya supaya bisa deket lagi sama Rena.
Ya tante bilang, pokoknya untuk saat ini Nino itu harus introspeksi diri dulu.
Bagaimana cara dia untuk menghadapi sebuah masalah.
Ya, jadi inti pembicaranya sih itu.
Tante juga kasihan sama Rena, anak seumur dia harus mengetahui soal mama papanya.
Kita aja yang dewasa bingung menjelaskannya.
You know, mama sama papa.
Rena udah bangun. Udah bangun.
Rena pasti denger tadi nih.
Ya jadi Bu, sekarang ini Reina sedang mengalami guncangan psikis yang lumayan hebat.
Atas perkataan tantenya ke dia.
Kenapa Bu Elsa sebagai tantenya tega melakukan hal itu ya?
Ya begitulah, Bu. Itu kan di luar nalar manusia normal ya.
Mungkin Elsa itu bukan manusia kali, terus otaknya nggak pernah dipakai.
Ya, sus. Sabar dulu, sus.
Ya makanya kita datang sini untuk menanyakan langsung ke ibu.
Apa Ibu pernah membuat surat pernyataan bahwa Bu Andin pernah meninggalkan Rena atau dulunya namanya Nindi di panti asuhan ini?
Nindi atau Rena memang pernah dititipkan di sini.
Tapi bukan oleh Bu Andin.
Saya ingat, bukan Bu Andin yang membawa Rena ke panti ini.
Tapi seorang perempuan lain.
Jadi, dulu Bu Elsa mengaku namanya Nur.
Dan beliau yang membawa Rena ke panti ini.
Beliau bilang kalau ibunya Rena tidak bisa mengurusnya.
Lalu setelah itu.

Papa aku.
Sepertinya Rena nggak sengaja mendengar pembicaraan Mama sama Sal.
Semua sayang Rena.
Untung nih ada Rabbit nih.
Ya ampun, ini rabbitnya gemes amat. Iya.
Tadi Rabbit itu nyariin Reina tahu.
Rabbit masih di sini.
Masih, karena Rabbit kan mau main sama Rena.
Rena udah makan belum?
Makan sama Rabbit yuk.
Boleh, boleh, boleh.
Nanti Rabbit yang suapin mau ya?
Ya Allah, ini tenggorokan aku gatel banget ini.
Tapi aku harus bertahan.
Kok Rabbit kenal sama Miss Kiki?
Iya, Rabbit ini kan pinter.
Terus dia emang friendly juga.
Jadi kenal sama semua orang.
Yang ada di Pondok Pelita, termasuk Miss Kiki.
Wah, hebat dong.
Nanti aku disuapin sama Rabbit.
Sekarang kita makan yuk.
Aku mau ketemu sama Nino.
Aku mau papa temenin aku.
Gak apa-apa, yang penting aku udah berusaha.
Kalau mau papa temenin aku ketemu sama Nino.
tak usah paseses
saya bersalin kerja episode kfc
ini udah sering
ada yang nvm
kamu gak controlo
raditya apartments lah ini
Kok kamu ke sini, Sa? Ada apa ini?
Aku mau ketemu sama dia, aku mau bicara.
Aku mau memperbaiki semua kesalahan aku, Ma.
Kemarin kamu udah lihat sendiri kan?
Semua orang memojokkan kamu.
Tapi juga menyalahkan Nino.
Mama tuh gak tega.
Gak tega lihat Nino diperlakukan orang banyak seperti itu.
Mama kurang apa sih ke kamu, Sa?
Selama ini mama selalu belain kamu.
Sampai-sampai mama sengaja sembunyiin semua surat-surat nikah kamu.
Berkas-berkas perceraian kamu.
Supaya kamu gak dicerai sama Nino.
Kamu bener-bener ngecewain mama, Sa.
Kamu pergi bawa Rena.
Kamu bilang ke Rena kalau Andin itu mamanya.
Sa, kok kamu tega sih, Sa?
Rena itu masih kecil, dia belum ngerti apa-apa.
Belum waktunya dia tahu itu semua.
Ya itulah yang bikin.
Bikin Nino jauh dari kamu.
Ya gara-gara kamu sendiri.
Makanya aku datang ke sini.
Untuk memperbaiki semuanya, Ma.
Aku mau minta maaf sekali lagi.
Aku minta kebaikan dari mama ya.
Sa, selama ini mama kurang baik apa sih?
Ya, tapi maaf deh.
Mama, kali ini Mama bener-bener gak bisa bantu kamu lagi.
Udah sebaiknya.
Tolong kamu ngejauh dari Nino.
Izinin aku ketemu sama Nino ya.
Mama gak mau kamu tuh nyakitin Nino lagi.
Karena tindakan kamu yang kekanak-kanakan.
Kamu bertindak sebelum berpikir.
Nino juga nggak ada di rumah sekarang.
Nino lagi di kantor.
Dan kamu tahu, Nino ketemu sama Rosa.
Rosa nyalahin dia, mojokin dia.
Semua itu karena kelakuan kamu.
Udah, Mama udah gak.
Sa, udahlah, Sa.
Ini udah selesai semuanya.
Mungkin kamu udah gak ditakdirkan bersama Nino lagi.
Tunggu, tunggu sebentar.
Nino udah packing baju-baju kamu semuanya.
Dengerin aku, Ma.
Aku gak mau kayak gini.
Dulu, Ma, aku mau bicara sama dia ya, Ma ya.
Sa, Sa, udah Sa. Mama bilang udah.
Ya, ini semua udah selesai.
Mungkin memang udah saatnya kalian harus berpisah.
Udah mendingan kamu pergi sekarang.
Mama udah gak bisa kasih saran apa-apa lagi ke kamu, Sa. Udah.
Elsa, Mama udah ikhlasin kamu.
Jadi lebih baik kamu sekarang pergi.
Mama udah gak tahan lagi.
Karena selama ini Nino harus menanggung semua yang bukan kesalahan dia.
Jadi lebih baik kamu udah pergi, pergi, Sa.
Duh, Rena mau nyuapin aku lagi.
Terus aku makannya harus gimana nih?
Nanti malah ketahuan lagi.
Aku gak mau Rabbit.
Rena, keripik itu kan makannya wortel.
Jadi Rabbit nggak bisa makan itu.
Mendingan Rena yang makan.
Kasian banget sih nih Andin.
Dia berusaha keras sekali supaya diterima sama Rena.
Sampai harus pakai kostum seperti ini.
Tapi gak apa-apa deh.
Semoga usahanya bisa membuahkan hasil.
Yang tabah ya, Andin.
Insya Allah ini nggak akan lama kok.
Sebentar lagi Rena pasti akan menerima kamu sebagai mamanya.
Rabbit udah kenyang tuh.
No, betul betul.
Tadi kan Rabbitnya udah ngomong.
Gak makan nasi.
Jadi mendingan Rena lanjutin makannya Rena.
Mama udah makan belum?
Udah makan belum ya?
Iya, mikirin mamanya belum makan apa udah makan ya.
Aku seneng deh dipeluk Rabbit.
Kayak mama peluk aku.
beautiful rambut suku
ya hurufnya kalau ban

Kayaknya lebih baik aku masuk aja deh.
Gak usah, kita jangan ikut.
Kamu lupa, setiap kita ngomong apa sama mereka, mereka nggak dengar.
Gak ngaruh, Ma.
Nino tetap mau menceraikan Elsa, udah buat apa lagi?
Udah tunggu sini aja.
Elsa, asal kamu tahu.
Papa juga inginnya membela kamu.
Seperti keinginan kamu.
Papa juga ingin melihat kamu bahagia sama Nino.
Tapi bukan begini caranya, Nak.
Nino nggak ada di rumah, Pa.
Koper ini isinya barang-barang aku yang udah di packing sama Nino.
Chandra ngasih aku.
Bu Chandra ngomong apa?
Mama Chandra marah marahin aku, Pa.
Ke kamu. Tapi mama nggak bisa.

Waalaikumsalam, Pak Surya, Bu Sarah.
Maaf Bu, tadi kita sempat nunggu di mobil.
Terus sekarang ke sini nganter Elsa.
Elsa ternyata gak berubah.
Dia tetap punya cara supaya keinginannya terpenuhi.
Makanya dia sengaja ngajak orang tuanya ke sini.
Dia masih tetap kekanak-kanakan seperti anak kecil yang ngadu sama orang tuanya kalau dinakalin orang.
Ada yang perlu saya bicarakan sama Ibu Chandra.
Bu Chandra, anak-anak kita sedang ada masalah.
Saya rasa ada baiknya kita nggak perlu terlalu membela Bu.
Saya aja menahan diri untuk tidak menyalahkan Nino.
Saya pikir itu akan lebih baik.
Maaf ya, Pak Surya.
Bukan saya bela Nino ya.
Nino dipojokkan, dimarahin, ditekan orang banyak.
Ya, selama ini saya udah banyak loh bantu Elsa.
Saya berusaha supaya Elsa nggak bercerai sama Nino.
Saya sampai sembunyiin surat-surat nikahnya Elsa sama Nino.
Ya, tapi akhirnya Nino bisa nemuin berkas-berkas itu.
Terus terang saya nggak tahu harus gimana lagi, Pak Surya.
Saya udah tolong Elsa berkali-kali.
Saya udah nggak sanggup.
Saya udah nyerah deh, Pak Surya.
Saya lihat Nino tuh udah bener-bener tertekan.
Ini udah gak bisa dilanjutin lagi.
Harus tahan emosi.
Saya minta Bu.
Perempuan saya sakit oleh orang yang sama. Permisi, Bu Chandra. Salam.
Iya, Bu Sarah. Pa.
Kamu lihat sendiri tadi kan?
Semua orang lagi kesal sama kamu.
Kalau kamu mau ketemu Nino sekarang nggak ada gunanya.
Ya harusnya kamu tuh tunggu suasananya tuh tenang dulu, Sa.
Kamu harus sabar. Ini sekarang kamu malah mohon-mohon mau ketemu Nino.
Aku minta maaf ya, Ma, Pa.
Aku tadi mikirnya ini tuh nggak bisa dibiarin.
Jadi harus dibicarakan.
Tetap kita harus punya harga diri.
Nggak begini caranya.
Udah yuk, sekarang kita pulang yuk.
Aku gak mau, Pa.
Terus mau apa lagi? Mau ke mana kamu?
Aku mau ketemu sama Nino.
Coba dulu, Pak, ketemu sama Nino.
Tapi Nino pasti akan memperlakukan kamu sama. Kalau gua kurang.
Nino tuh sekarang masih emosi sama kamu.
Justru lagi tinggi-tingginya emosi dia.
Kamu lihat tadi Bu Chandra ngomong sama kamu seperti apa?
Gak menghargai kamu.
Nino udah menganggap kamu.
Kita punya harga diri.
Jika ibu berkenan, apa ibu mau?
Kita bawa ke Pondok Pelita untuk menjelaskan semuanya ke Rena.
Demi kebaikan Rena dan Bu Andin.
Alhamdulillah, makasih banyak ya Bu ya kalau Ibu bersedia.
Soalnya untuk sekarang ini kan Rena masih belum bisa didekati sama mamahnya.
Itu membuat mereka sedih.
Sampai Andin pun ingin mendekati Rena harus memakai.
Memakai kostum kelinci, Bu.
Ya Allah, sampai seperti itu ya.
Itulah, Bu, ya Andin melakukan itu kan demi Rena.
Tapi ya jadinya kasian juga saya ngeliatnya, Bu.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Saya mau telepon Pak Sanusi.
Udah pulang belum ya?
Aku mau minta piring buat ambilin mama makan.
Oh, kamu nganterin makanan buat mama?
Oma yang ambilin deh.
Oke, Miss Kiki kayaknya belum pulang deh dari belanja.
Di sini kan kalau belanja 3 jam.
Banyak apa sedikit?
Lagi, Oma, sedikit lagi.
Oh, banyak ya? Biar mamanya sehat ya.
Oke, ya boleh ya. Pegangin ya, Sal ya.
Agak sulit ya.
Agak sulit ya, Tante.
Ini mama kayaknya suka cumi nih. Kita kasih yang banyak ya.
Soalnya mama gak keluar-keluar kamar.
Mama nggak keluar kamar. Yaudah kalau gitu, emang siapa yang mau nganterin ke kamar?
Biar aku aja nganterin makanan ke kamarnya.
Aduh, gimana ini? Kan Andinnya di sini.

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.